Saudara, satu unit mobil pemudik terperosok ke jurang di Jalan Lintas Sumatera.
Kilometer 11 Jorong Sialang, Nagari, Gunung Selasi, Kecamatan Pulau Punjung,
Di Kabupaten Dharmasraya, Sumatera Barat pada Senin 8 April kemarin.
Awalnya mobil yang mengangkut 7 penumpang yang merupakan satu keluarga.
Berangkat dari Sukabumi, Jawa Barat untuk melakukan perjalanan mudik ke Kota Solok, Sumatera Barat.
Kemudian saat melintas di kilometer 11 Jorong Sialang, Nagari Gunung Selasih,
Kecamatan Pulau Punjung, Kabupaten Dharmasraya.
Sopir mengantuk dan mengakibatkan mobil terjun ke jurang.
Tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini.
Kenagarian Sialang, pengemudi dalam keadaan mengantuk.
Sehingga kendaraan beliau lari ke kanan jalan.
Kemudian saya saat sampai di lokasi sudah berhenti.
Karena itu jurang dengan kedalaman lebih kurang 2 meter lebih.
Sehingga kendaraan tersebut terbalik, rebah kuda.
Empat-empat rodanya ke atas.
Kemudian untuk korban nihil.
Hanya ada yang pegal-pegal dan lain-lain.